Kamu menjadi pasanganku, cintaku, sayangku, kasih.
Muhammad Alif Ari Alfaikatau atau yang lebih dikenal dengan Alif Cemek.
Menjadi salah satu tokoh yang viral diperbincangkan selama tahun 2022 ini.
Alif pertama kali viral melalui akun TikToknya.
Sebagai orang yang menirukan karakter tokoh di film Dilan.
Dari mulai jaket hingga gaya bicaranya dibuat semirip mungkin.
Dengan tokoh yang diperankan oleh Iqbaal Ramadhan tersebut.
Gaya khasnya ia gunakan dalam siaran langsung di channel TikToknya.
Baru kali ini aku mau live lagi.
Jangan lupa join ya.
Jangan lupa give singanya.
Selain karena impersonasi Dilan,
Alif juga dikenal karena mempopulerkan istilah gaya rambut cepmek.
Bahkan istilah cepmek juga menjadi salah satu kata yang paling dicari.
Oleh warganet Indonesia dalam Google Years in Search.
Seneng banget, sumpah, seneng banget.
Itu aku awal mulanya dari 2019 aku konten ngedance.
Alay-alay gitu kan, masih dulu kan masih dibilang alay pakai behel, gigi dipagar-pagerin gitulah.
Aku dari situ awal ngonten.
Karena aku lihat orang main TikTok itu kayaknya wah asik juga nih.
Aku pengen nyoba.
Aku nyoba pertamanya itu malu-malu sih di kamera.
Agak malu-malu gitu.
Lama-lama kan viewersnya kan banyak tuh.
Kayak jadi semangat buat bikin gitu.
Dari 500, 1000, 1000, 2000 gitu, 3000.
Naiknya tuh pelan-pelan.
Sampai lama-lama MM-an gitu.
Karena aku suka filmnya.
Terus aku udah mempelajari suaranya.
Jadi aku ngambil karakter Dilan gitu.
Aku tambahin biar agak gimana gitu.
Agak lucu aja gitu.
Orang bosen cepmek mulu.
Cepmek ya, ganti.
Jadinya cep jeb.
Iya.
Ya kan orang Jepang kayak gini kan.
Biasanya tuh kuncir dua.
Iya kayak terus gini.
Ada samurai juga dua.
Aku dari situ tuh sih terinspirasinya.
Nggak nyangka bisa seviral ini.
Viral banget gitu.
Sampai jalan pun dikenal orang.
Pernah lagi naik motor.
Pakai baju kayak gini.
Iya, di tengah jalan.
Pokoknya semua kayak berubah aja gitu.
Jadi berubah dari ya ekonomi gitu berubah.
Teman-teman juga makin banyak yang bilang temen gitu lah.
Aku sih selalu berpikir ide-ide gitu.
Ide-ide yang bakal kayak unik gitu.
Beda dari yang lain gitu.
Kayak ini kan beda dari yang lain.
Dilancep mic terus suaranya gitu.
Ke depannya mungkin aku ada sih.
Aku kasih tahu ya yang begitunya.
Aku mau ambil dari situnya.
Supaya orang candu.
Gak tahu orang bakal candu apa enggak.
kalau ada yang nonton

Kalau

kalau tekanan sih
Kayak ada orang yang gue suka.
Banyak yang pengen ngejatuhin juga gitu.
Kayak lebih ke cuek.
Bodo amat sih orangnya gitu.
Cuek gitu, bodo amat.
Selagi dia tidak nyenggol atau gimana gitu.
Terus aku juga ngadepinnya santai sambil ngopi.
Intinya jangan pernah nyerah.
Terus berdoa juga sih.
Ini semua juga berkat doa orang tua.
Kalau gak didoain sama orang tua nggak bakal kayak gini sih.